Lu pada ngapain, ha?
Ngapain? Udah lihat-lihat jelas begini ya.
Digebukin maling.
Mendingan.
Apaan lu rese banget lu. Kalau kita Udah, Ampun, ampun, ampun.
langsung aja gebukin udah langsung
Sana, sana, sana.
Jadi selama ini lu yang ngeresahin masyarakat? Hah?
Berhenti. Mikir pada pakai dengkul, pakai otak dong.
Walaupun dia maling, juga manusia.
Dia punya hati, punya salah, punya dosa.
Main gebuk aja, kesian dong dia.
Dalam agama kita kagak ada ajaran begitu.
Ada berita buruk nih, Kong.
Beduk musola hilang, dimalingin.
Dah Juleha mah kagak pernah bohong.
Kalau gitu, engkong harus ke musola dong.
Kalau dapat itu maling.
Gua pakai ukuran beduk.
Jangan digebukin tuh.
Selamat mencari, Tong. Yes.
Gebukin lagi, coy.
Tarik hidungnya ya, tarik.
Eh, lu pada ngapain, ha?
Udah lihat-lihat jelas beginian nih.
Mendingan nih maling kita bawa ke kantor polisi.
langsung aja gebukin
Ampun.
Si Leha kagak ade.
Mulai sekarang di rumah ini.
Gak ada yang namanya tinju.
Mendingan gue putusin aja ini. Oh.
Bandel banget ini orang.
Kan mampus lu melawan sih.
Gak ada tinju.
Merdeka atau menang.
Samsak gua ke mana ini ya?
Perasaan siang bolong begini.
Kagak ada.

Ini samsak Juleha hilang.
Ini udah kagak salah.
Ini perbuatan nyak lo, Negrandong.
Karena malu nggak suka kalau lu jadi petinju.
Kagak mungkin, Be.
Tapi emak apa nenek grandong sih, Be?
Dia juga.
Tega bener Babe.
Terus gimana nih, Be, sekarang?
Juleha mau latihan kagak ada samsaknya.
Pokoknya lu bakal jadi petinju.
Tenang, tenang aja di sini.
Suruh nunggu.
Lu tenang aja, Ha.
Pokoknya lu jadi petinju dah.
Diompolin si Cepi nih rasanya nih.
Ngapain sih Be bawa kasur?
Lu pakai nanya lagi, mending lu latihan.
Juleha kagak mau tidur, Be.
Julia mau latihan tinju.
Lu latihan di sini.
Lu diri tuh, angkat-angkat begitu.
Loncat-loncat maksudnya, Be?
Iya, jangan tinggi-tinggi.
Oh, turun dulu apa nih, Be?
Biar kenceng, ha.
Juleha harus menang.
Lah, itu orang tua sama anak.
Bener-bener ya.
Udah diputusin nyatanya.
kasih latung gitu
kalau kasur gitu
wah main cinta di atas kasur
Wah.
Terus. Lu sono.
Pindah, Mpok lagi latihan. Pindah, Cepi. Pindah ya.
Sore.
serang ke depan
serang ke belakang
Sorong ke depan, sorong ke belakang, sorong ke depan.
Gua kocok dulu.
emel makan siapa
Menyan kantong babe.
Apaan sih, Be?
Kantong monyong bebel lu tinju.
Kagak mungkin.
Terus, pokoknya gue harus menang.
Mulut sih udah kayak petasan banting.
Ngapain lagi dah tuh keluarga Markum.
Rame amat ya.
Lu anak sama bapak sama aja ya.
Kenapa sih, Mak?
lu ada di situ
Mau ngapain sih, Mak?
Beh, kok bawa ember, Beh?
Disiramin sama sedotan WC.
Waktunya mandi basah. Kalau mandi basah bukan seperti ini. Cah.
Masa? GR lo. Biar dia rasa.
Tahu nih, Mak, eta tega bener. Tapi Mak.
Leha belum mandi, jadi seger.
Latihan tinju lagi. Ayo, Be.
Suruh kata itu? Hah? Siapa suruh?
Latihan tinju. Aduh, Anak lu, itu anak lu itu main betot aja. Pala copot. Aduh, be tolong, aduh, sakit aduh. Mak, Juleha. Itu Juleha. Ayo pengen latihan tinju. Juleha itu. Woi. Aduh. Ini lagi nih. Senang, senang kalau gue begini, senang.
Pak Gino. Lihatkan gue tuh. Ganian aku diperlakukan seperti ini oleh istriku.
Abang basah ya?
Mama disiramin pakai air.
Kalau Mak Ella mah pakai oli.
Senang kalau gue begini.
Oh.
Mpok Ella udah.